Kementerian Perhubungan memprediksi terjadi lonjakan pemudik selama libur Idul Fitri tahun ini.
Berdasarkan survei Kemenhub pada Maret 2020.
Sebanyak 23 juta mobil dan 17 juta sepeda motor akan digunakan untuk perjalanan mudik tahun ini.
2 tahun tidak dapat melaksanakan mudik akibat pandemi menjadi dasar penyebab melonjaknya animo masyarakat.
Membludaknya jumlah orang yang akan melakukan perjalanan selama Lebaran patut diwaspadai.
Karena berpotensi menimbulkan kepadatan arus lalu lintas dan kecelakaan.
Salah satu penyebab kecelakaan lalu lintas adalah akibat mengantuk dan memaksakan diri.
Terlebih bila berkendara di jalan tol dengan jalur lurus.
Dapat memicu pengemudi merasa lebih cepat bosan dan mengantuk.
Memperhatikan waktu istirahat selama berkendara sangat disarankan.
Bagi masyarakat yang akan mudik menggunakan kendaraan pribadi.
Jadi misalnya kalau nyetir perjalanan darat 3-4 jam itu minimal istirahatnya setengah jam.
Karena ini juga sebenarnya di undang-undang itu ada.
Jadi Undang-Undang tahun 2009 nomor 22 tentang angkutan umum itu juga memang diharuskan.
Setiap supir itu setiap 4 jam minimal istirahat setengah jam.
Atau setara sekitar 300 kilo.
Pengemudi atau orang yang kelelahan akan ditandai dengan sering menguap, mata berat, respon tubuh atau refleks yang lambat.
Kelelahan yang dibiarkan bisa membahayakan keselamatan jiwa.
Maka, penting bagi Anda sebelum berangkat mudik untuk merencanakan perjalanan dan mengetahui titik-titik posko peristirahatan.
Ketahui kondisi tubuh Anda.
Gunakan sopir cadangan untuk bergantian menyetir.
Terutama bila tubuh sudah memberi sinyal kelelahan.
Selanjutnya, yang tidak kalah penting adalah penuhi kebutuhan energi dengan memperhatikan asupan gizi saat sahur dan berbuka.
Makanan dan minuman yang terlalu manis dan terlalu berminyak memang akan membuat kenyang.
Tapi tidak tahan lama dan cenderung membuat lebih cepat ngantuk.
Perbanyak minum air putih ketika sahur, berbuka, dan istirahat untuk menjaga kebutuhan cairan dalam tubuh.
Dan meningkatkan konsentrasi.
Terakhir, lakukan peregangan otot dan cuci muka secara berkala.
Agar tubuh terasa lebih segar dan siap untuk melakukan perjalanan ke kampung halaman.